Nah, ini menjadi pengalaman banyak orang nih. Mungkin Anda pernah kesulitan mencari uang pas untuk belanja makanan atau minuman di warteg atau warung kaki lima.
Terkadang kita juga harus ngantre lama untuk membayar.
Kini warung kaki lima pun ternyata punya metode canggih untuk pembayaran dengan handphone dan juga QR code.
Seperti apa sih kira-kira CBR-nya? Ini dia.
Waktu maghrib, pasti banyak yang ingin membeli takjil atau makanan berbuka puasa. Banyak yang memilih menu yang dijual di kaki lima karena tak sempat ke rumah makan yang jaraknya cukup jauh. Kini, ada cara yang lebih mudah ketika membayar di kedai atau gerobak kaki lima. Tidak perlu antri membayar.
Bayar atau menunggu kembalian cukup dengan handphone. Gojek dengan GoPay-nya mulai mengenalkan usaha kecil dan menengah dengan teknologi uang digital.
Total sudah ada 3.000 usaha kecil menengah yang ikut sistem digital ini.
Tiap warung atau gerobak yang menjadi mitra GoPay akan mendapat QR code.
Mereka akan menerima pembayaran non tunai melalui layanan dompet digital GoPay.
Salah satu yang kita lihat bisa kita bantu adalah warteg-warteg ini.
Nah, warteg ini butuh bantuan apa aja gitu.
Pertama misalnya mereka sehari-hari.
Kalau misalnya punya cash itu bisa kecampur antara uang bisnis sama uang pribadi.
Yang kedua, ya masalah mereka mau menyisihkan uangnya untuk sesuatu yang di masa depan juga mereka nggak punya cara yang baik gitu.
Nah, yang ketiga juga secara kenyamanan lah, kemudahan.
Misalnya mereka mau buka cabang, mau apa.
Mereka cara managing cash-nya juga nggak secanggih kalau misalnya toko-toko restoran yang di mall. Gitu.
Jadi harapan kami dengan QR Code ini bisa menjadi semacam alat bagi mereka untuk naik ke tangga berikutnya.
Jadi jembatan bagi mereka untuk bisa berkembang ke suatu usaha yang lebih besar.
Caranya cukup mudah.
Scan QR code warung atau gerobak.
Tunggu notifikasi verifikasi.
Kemudian bayar sesuai dengan nominal pembelian.
Baik pembeli maupun penjual akan mendapat notifikasi langsung dari ponsel mereka.
Sistem semacam ini ternyata cukup memudahkan bagi para penjual.
Kan belum tentu, kadang-kadang dia belanja cuma 10.000, uangnya 100.
Nah, kita kalau nggak punya uang receh kan repot.
Suruh dulu nukar ke orang.
Kalau ini kan udah selesai transaksi, beres, aman, yang lainnya bisa langsung masuk lagi.
Metode pembayaran GoPay dengan QR Code ini telah memperoleh izin Bank Indonesia.
Sebelumnya, transaksi dengan sistem QR Code sudah diimplementasikan sejumlah operator di Indonesia.
Seperti Telkomsel dengan T-Cash, BCA.

Bagi pemerintah, transaksi non-tunai mampu mendorong efisiensi ekonomi.
Sekaligus mengikuti perkembangan metode pembayaran dunia yang tanpa uang tunai.
Mas, udah ya?
Cukup dengan handphone, saya bisa bertransaksi di mana saja tanpa harus khawatir.
Tidak bawa uang tunai di dompet.
Nah, dengan semakin menyebarnya sistem pembayaran semacam ini,
Itu menandakan bahwa Cashless Society Indonesia juga semakin membesar.
Ruli Kurniawan, Jakarta.